Niat banget ya teman-teman aku buat kayak ginian.
Silahkan duduk, Kapten Haikal.
Sepi banget ini.
Lihat gak? Itu apaan, Pak De?
Nggak tahu, Pak De.
Maunya kita mah jangan pakai nangis sampai bersuara apa.
Yang lain juga pada terharu tapi kagak berisik begitu.
Saya menangis bukan lantaran sedih.
Yang lagi kita liatin si Haikal doang.
Lantaran kaki saya diinjak Mas Rege.
Mana tapaknya lega banget lagi.
Amat.
Banyak tanda panah lagi.
Terus ini ke sana.
Ya Allah ya Karim.
Lihat Haikal, berarti mereka perhatian sama kamu, Kal. Sayang, cinta. Coba lihat.
Tuh. Mereka peduli. Subhanallah, keren-keren banget Pak De. Iya, foto. Masa foto Pak De nggak ada? Ah, nggak sayang sama Pak De.
Masya Allah. Tarzan, Haikal. Tuh kan. Haikal. Ah, jangan-jangan mereka lagi bikin permainan.
Mencari harta karun. Hah? Iya. Mencari harta karun. Ada tanda panah. Ada foto, ada petunjuk-petunjuk. Itu mereka lagi bermain.
Pakde, ikutin tanda panahnya aja deh, Pakde.
Tuh, arahnya ke sana, Pak De. Ayo, Pak De.
Udah aman, Positai.
Ngumpet-ngumpet begini cakep dilihatnya. Lah kalau situ Udah kayak kembang pete. Ngapa saya? Eh, Bos Ita.
Saya bukannya kembang pete. Apa?
Anak-anak semuanya dengerin Ustadz dulu ya. Semuanya ngumpul dulu ya.
Iya, tenang, tenang dulu, tenang. Tarik nafas dulu, tarik nafas, buang pelan-pelan. Ya.
Ya, ada apa?
Itu Haikal sama Pade udah di depan gerbang, udah mau masuk pesantren Kunanta. Udah tahu. Iya. Ya udah, ayo, ayo, ayo.
Ini pada ke mana semuanya ini?
Ustadz Musa, Ustadz Ridwan. Ini pada ke mana sepi bener ini? Ya Allah.
Tapi Pak De, tanda panahnya itu kan ke aula.
Seputar aula ya, biar Pak De keliling pondok. Mudah-mudahan ada. Ya. Hati-hati.
Allah, niat banget ya teman-teman aku buat kayak ginian.
Silahkan duduk, Kapten Haikal.
Apa perlu aku terjemahkan?
Arti dari kata-kata tadi?
Tahu kok Butet, aku artinya.
Yang artinya jangan takut, jangan bersedih.
Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar.
Kalau gitu, sekarang kita mulai aja pertunjukannya.
Oke, Haikal, selamat menyaksikan pertunjukan kami.
Marilah kita saksikan pertunjukan bajak laut yang jahat.
Lawan Kapten Haikal.
Kapten, di sana ada kapal nelayan.
Yaudah, sekarang kita serang.
Mudah-mudahan aja anak agak ketahuan dari Haikal.
Aduh, malu-maluin aja dah.
Lulusan Kairo kejeblos got. Duh.
Alhamdulillah ada yang ngasih burung nih.
Aduh, kayak ada suara tuh.
Keren banget burungnya.
Dengan tangan teman-teman.
Keluarin aneh.
Ane pengen keluar dari sini.
Jangan, baru juga dikasih, udah keluarin aja.
Eh, bukan burung.
Saya pikir suara burung.
Ini ada ustadz kejeblos.
Udah gede pakai keceblos.
Namanya kejeblos kagak pandang umur.
Dari tadi nape lewat sini.
Sekarang udah enakan, Pak Ustadz.
Itu enak.
Agak keseleo kagak apa?
Buruan kita ke aula, Bos. Bos.
sebelas dua belas sih mirip
Yaudah bos, ayo buruan.
Makasih ya.
Yaudah, ayo.
terima kasih ya
Lewat sini.
Sekarang saya yang kejeblos, Pak Ustadz.
Ya Allah.
Ngapain sih main di pojokan begini?
Ustaz Zaki udah bebas.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.